Sidang kasus ujaran kebencian dengan terdakwa
Ahmad Dhani kembali digelar di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Sidang beragendakan.
Mendengarkan keterangan sejumlah saksi dari pihak jaksa.
Kasus yang membelit Dhani bermula dari pelaporan Jack Lapian.
Ke polisi atas tuduhan penyebaran ujaran kebencian.
Dhani dianggap telah menulis pernyataan bersifat sarkastis.
Di Twitternya, medio Februari hingga April 2017.
Polisi kemudian menyerahkan 5 alat bukti kepada kejaksaan.
Yakni screenshot akun Twitter Ahmad Dhani.
Satu akun email.
Beserta kata sandi termasuk akun Twitter Ahmad Dhani.
Dan sebuah kartu SIM ponsel.
Koresponden Ruli Kurniawan di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Ruli, siapa saja saksi yang dihadirkan jaksa hari ini?
Apa saja kesaksian yang mereka sampaikan di persidangan?
Selamat siang, Elvira.
Dan saat ini memang di ruang sidang utama PN Jakarta Selatan.
Sedang berlangsung agenda sidang.
Yaitu mendengarkan keterangan dari dua orang saksi.
Yang dibawa oleh jaksa penuntut umum.
Terkait dengan kasus ujaran kebencian.
Yang dengan terdakwa Ahmad Dhani.
Dan saat ini di ruang sidang sedang dengarkan.
Keterangan satu orang saksi bernama Retno.
Di mana sejak tadi ketika saya berada di ruang sidang.
Saya mendengar bagaimana tadi Retno menceritakan.
Kapasitas sebagai saksi.
Di mana ia juga melihat Twitter yang dibuat oleh Ahmad Dhani.
pada tanggal enam maret dua ribu tujuh belas
Isinya seperti apa.
Dan sekarang ini ada diberikan kesempatan oleh hakim.
Kepada kuasa hukum dari Ahmad Dhani.
Untuk bertanya kepada saksi yang ada di persidangan.
Yaitu saksi Retno ini.
Beberapa pertanyaan yang dilontarkan oleh.
Kuasa hukum Ahmad Dhani kepada saksi pada siang hari ini adalah.
Pertama, seyakin apakah bahwa Twitter yang ia baca.
Adalah Twitter ataupun cuitan yang ditulis oleh Ahmad Dhani.
Apakah saksi meyakini bahwa tulisan tersebut
Memang berasal dari akun asli yang dimiliki oleh Ahmad Dhani.
Lalu juga ada pertanyaan mengenai pada saat saksi melihat.
Ataupun membaca Twitter tersebut.
Ada dengan siapa saja di sana.
Dan apa yang akhirnya menggerakkan saksi.
Akhirnya dengan teman-teman.
Akhirnya mau melaporkan cuitan.
Ataupun Twitter Ahmad Dhani tersebut.
Ke pihak kepolisian.
Dan memang saksi Retno dan juga ada satu orang saksi lagi.
Yaitu Natali yang nanti akan kita dengarkan juga.
keterangannya di muka sidang.
Merupakan bagian dari organisasi.
Ataupun kelompok yang menamakan dirinya adalah.
Merupakan organisasi ataupun kelompok.
Yang pada tahun 2017 kemarin.
Sangat mendukung sepak terjang dari mantan.
Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama.
Dan memang sekarang masih berlangsung.
Dan juga nampaknya kuasa hukum masih terus menggali.
Keterangan dari saksi Retno ini sendiri.
Terkait dengan apa yang menyebabkan.
Akhirnya ia setuju menjadi saksi.
Sejauh mana ia melihat apakah ada dampak negatif.

Itu sekarang masih digali di muka sidang.
Dan memang kalau kita melihat dari persidangan yang lalu.
Di mana persidangan menghadirkan.
Dua orang saksi pelapor.
Yaitu satunya adalah Jack Boyd Lapian.
Di mana Jack ini adalah orang yang mendirikan.
Dan ketika minggu lalu coba diminta keterangannya.
Memang sedikit ada panas.
Suasana cukup panas di persidangan.
Antara keterangan dari saksi.
Dan juga dikonfrontir oleh keterangan.
Ataupun informasi dimiliki oleh.
Kuasa hukum dari Ahmad Dhani sendiri.
Kita masih belum lihat nanti akan seperti apa hasil.
Dari dua orang saksi ini.
keterangan yang bisa didapat oleh majuq saqib
Dua orang saksi ini.
Namun yang jelas minggu depan.
Agendanya masih akan mendengar keterangan saksi.
Dan dari kubu Ahmad Dhani sendiri.
Mereka saat ini masih terus melihat.
Siapa saja saksi yang nanti akan dibawa.
Oleh jaksa penuntut umum di muka sidang.
Dalam kasus ini.
Dan juga nanti rencananya pihak Ahmad Dhani juga akan menghadirkan.
Saksi ahli baik dari bahasa.
Maupun hukum pidana.
Dan juga dari undang undang apa pun.
ITE seperti itu.
Dan nanti apabila sidang masih terus berjalan.
Elvira, dan kita masih belum tahu.
Sampai kapan nanti akan berakhir.
kita mendengarkan nanti keputusan dari jasa penutup umum
Dan juga dari vonis dari majelis hakim.
Namun yang jelas dakwaan dikenakan oleh Ahmad Dhani sendiri.
Terkait dengan Undang-Undang ITE.
2 dan apabila nanti terbukti bersalah.
Dan ini akan dikenakan hukuman maksimal 6 tahun penjara.
Ruli, saya melihat sosok Dhani tampak relatif cukup tenang.
Mendengarkan keterangan saksi.
Tadi sebelum mulai persidangan.
Apakah ada komentar dari Dhani terkait persidangan untuk hari ini?
Ya, memang tadi sebelum sidang dimulai,
Saya sempat berbincang atau berbicara dengan Dhani.
Terkait dengan bagaimana perasaannya mengikuti sidang ini.
Dan juga bagaimana ia menilai saksi saksi yang dihadirkan.
Oleh jaksa penuntut umum.
Dan tadi Dennis mengatakan bahwa.
Ia akan terus menjalani jalannya sidang ini seperti apa.
Dia tetap kokoh dan dia tetap teguh dengan pendiriannya.
Bahwa apa yang ia tulis.
Apa yang ia katakan di cuitan di Twitternya.
Adalah murni adalah pendapat pribadinya sendiri.
Tanpa harus dikenakan oleh undang-undang.
Yang berlaku pada saat ini.
Dan juga ia menilai pada saksi yang dihadirkan pada minggu lalu.
Saksi tersebut adalah saksi yang menurut Dhani juga kuasa hukum.
Adalah saksi yang kental ataupun syarat dengan nuansa politis di dalamnya.
Dan juga mereka menilai bahwa saksi saksi yang dihadirkan.
Adalah saksi yang memang kerap melapor.
Sejumlah aktivis ataupun orang yang bisa dikatakan.
Cukup konfrontir mengungkapkan pendapatnya.
Terkait dengan kinerja di pemerintahan pada saat itu.
Dan Dhani sekarang juga masih terus melihat.
Saksi siapa saja nanti akan dibawa oleh jaksa penuntut umum.
Namun yang jelas ia tetap kokoh dengan pendiriannya.
Ia akan tetap sesuai dengan apa yang ia tulis di halaman Twitternya.
Yang memang menjadi bahan ataupun dasar dari ancaman yang akan diterimanya.
Seperti dalam hal ini adalah dugaan ujaran kebencian.
Dan Dhani juga nanti.
Akan melihat jalannya persidangan.
Sekaligus juga akan mengumpulkan sejumlah bukti saksi.
Dan juga saksi ahli akan dihadirkan di persidangan nantinya.
Terima kasih informasi Anda, Ruli Kurniawan.
Langsung dari Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.